Nah, kalau yang satu ini Anda patut berbangga.
Aryo Anindito, seorang komikus asal Bandung, Jawa Barat membuat komik untuk Marvel Comics.
Sejak 2014, Aryo sudah menggambar untuk lebih dari 30 komik Marvel yang menampilkan tokoh-tokoh seperti X-Men, Deadpool, Venom, dan juga lainnya.
Pada akhir Maret 2019 lalu, ia baru merilis seri Marvel Comics yang terbaru, yaitu Hulkverines.
Tokoh superhero gabungan Hulk dan Wolverine.
Saya Aryo Anindito, sekarang profesinya sebagai komikus untuk Marvel Comics.
Selain itu saya juga ngedesain statue, patung-patung koleksi gitu, collectibles item buat DC Comics lewat XM Studios.
Hulkverines ini seru karena karakternya itu karakter baru di Marvel.
Dia campuran antara Hulk yang raksasa hijau itu sama Wolverine yang punya.
Tulang adamantium, cakar besi adamantium itu sama dia punya healing factor.
Mulainya tuh dulu pas 2007 saya lulus kuliah arsitektur.
Saya bikin komik, publisher indie, judulnya Nadia and the Painkillers.
Nah, setelah itu saya sempat kerja di film, kerja di advertising.
Baru 2012 saya ditawarin kerja untuk DC Comics.
Saya kerjain dua buku, setelah itu saya keluar dari advertising.
Saya bikin studio sendiri di Bandung, Stone Fruit Studio.
Nah, 2014 pertengahan saya ditawarin kerja untuk Marvel dan akhirnya sampai sekarang saya masih kerja buat Marvel.
Tantangannya kadang-kadang tuh paling pertama tuh minder ya.
Jadi banyak kan orang Indonesia tuh berpikir bahwa kita itu kalah hebat dibanding orang-orang luar negeri.
Padahal kalau dilihat-lihat, orang Amerikanya sendiri yang mau kerja buat Marvel itu banyak banget kan.
Tapi tiba-tiba saya, anak Bandung dari Buah Batu, terpilih buat ngerjain komik Marvel.
Artinya adalah kualitas orang Indonesia sebenarnya nggak pernah kalah.
Dari orang luar negeri bisa sama atau bahkan lebih baik gitu.
Jadi yang pertama jangan minder.
Jadi harus percaya diri sama kemampuan.
Yang kedua, harus punya mimpi yang tinggi.
Bukan cuma membuktikan bahwa Indonesia itu punya talent di luar negeri.
Tapi juga memajukan industri komik Indonesia.
Itu juga salah satu alasan kenapa saya suka bikin workshop gitu.
Supaya anak-anak ini bisa bikin komik di sini juga dan memajukan komik Indonesia juga.